Yang saya hormati seluruh anggota Dewan yang saya muliakan.
Kemudian pada hari Sabtu, tanggal 9 Juli sekitar pukul 11.
Penyidik Polres Metro Jakarta Selatan mendatangi kantor Biro Paminal Divpropam.
Untuk melakukan pembuatan berita acara pemeriksaan saksi-saksi.
Saudara Richard, Ricky, dan Kuat.
Namun, penyidik mendapatkan intervensi dari personil Biro Paminal di Propampori.
Penyidik hanya diizinkan untuk mengubah format berita acara interogasi.
Yang dilakukan oleh Biro Paminal Divpropam menjadi berita acara pemeriksaan.
Kemudian sekitar pukul 13, penyidik bersama saksi diarahkan oleh personal Divpropam.
Untuk melakukan rekonstruksi kejadian di TKP.
Setelah selesai pelaksanaan rekonstruksi, para saksi menuju rumah saudara FS di Saguling.
Personel Biro Paminal Divpropampori di saat yang bersamaan kemudian menyisir TKP.
Dan memerintahkan untuk mengganti hard disk CCTV yang berada di pos security Duren 3.
Hard disk CCTV ini kemudian diamankan oleh personil Divpropam Polri.